Aku memang tidak bisa mengalahkanmu.
Lebih baik aku bunuh semua murid-muridmu.
Hompimpa alaium gambreng.
Kita sudah mengumpulkan kekuatan.
Lalu apa langkah selanjutnya?
Kita temui Prabu Kuranda Geni.
Karena dia yang memimpin pemberontakan ini.
Kalau Prabu Kurandageni yang memimpin pemberontakan ini.
Kita akan mudah menggulingkan Siliwangi.
Oh.
Tidak tahu.
Kalian hanya aku jadikan bonekaku.
Kuranda Geni sekalipun hanya akan aku jadikan alat.
Akulah yang akan menguasai Pajajaran.
Setelah pemberontakan ini berakhir.
Biarkan mereka berlatih.
Kita temui Prabu Kuranda Geni sekarang.
Baik, mari kita temui.
Tadi malam memang Dinda memanggil Lilis dan Ki Amin.
Untuk menggeser tempat tidur Dinda.
Karena seperti yang Kanda Prabu ketahui.
Luka bakar Dinda masih belum sembuh.
Jadi Dinda tidak bisa.
Menggeser tempat tidur sendiri.
Ampun Gusti Prabu.
Hamba mohon izin untuk menyampaikan pandangan hamba.
Katakan, Kakang Sancang Lodaya.
Entahlah, apakah ini disengaja atau kebetulan.
Tapi menurut hamba, menurut pandangan hamba, racun itu ditaburkan di minuman.
Pada saat minuman itu diletakkan di lorong.
Mohon maaf, Ayahanda Prabu.
Sebenarnya, tadi malam aku melihat seseorang misterius.
Aku melihatnya di lorong, Ayahanda.
Di dekat nampan yang diletakkan di sana, Ayahanda.
Benar, Ayahanda Prabu.
Orang itu menggunakan penutup wajah.
Aku dan para prajurit sudah berusaha untuk mengejarnya.
Namun sayang sekali, Ayahanda.
Dan dia berhasil untuk meloloskan diri.
Tapi Ayahanda Prabu.
Tampaknya dia sangat mengenali seluk-beluk istana Pajajaran.
Dan dia sangat mengenali tempat-tempat yang lemah dengan penjagaan Ayahanda.
Kita main petak umpet yuk.
Ayo, ayo. Kian Santang, aku akan membalaskan semua perbuatan.
Pada muridku. Apakah Raden tahu siapa yang sudah membunuh muridku?
Raka Kian Santang.
Aku memang tidak bisa mengalahkanmu, Kian Santang.
Lebih baik aku bunuh semua murid-muridmu.

Apa yang mereka lakukan?
Mereka mau menculik anak-anak itu.
Aku harus laporkan pada Raden Kian Santang.
Putriku, apakah ada seseorang yang kau curigai?
Orang yang dilihat Nimas Rara Santang itu adalah Gusti Amuk Marugul.
Bagaimana caranya menjerat orang ini?
Dia begitu licin dan pandai berkelit.
Aku harus mencoba menangkapnya.
Mohon maaf, Ayahanda Prabu.
Tapi aku tidak yakin dengan dugaanku.
Mungkinkah Paman Amuk Marugul pelakunya?
Belakangan ini, sikap Paman Amuk Maruguh sudah berubah menjadi lebih baik.
Tapi jurus yang digunakan orang misterius itu sangat mirip dengan jurus bajing kiri.
Jika memang Nimas sempat berhadapan dengan orang itu.
Apakah Nimas bisa menggambarkan sedikit jurus apa yang digunakan oleh orang itu?
Jurus yang digunakannya seperti jurus bajing kiring, Paman.
Namun, jurus itu lebih lentur.
Rai Prabu Siliwangi, sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Jurus bajing kiring itu adalah milikku.
Tapi tidak mungkin aku melakukan semua itu.
Dan jurus bajing kiringku adalah jurus yang sangat begitu mudah.
Untuk ditiru oleh semua orang.
Tapi mohon maaf Nimas Rara Santang.
Apakah Nyimas melihat waktu itu?
Orang itu kakinya pincang seperti paman atau tidak?
Seseorang misterius itu tidak pincang.
tapi bagaimana kalau dia melakukan itu
Jika seandainya aku yang melakukannya.
Tentu semua orang pun akan mudah mengetahuinya, Rai.
Karena kakiku ini tidak bisa disembunyikan, Rai.
Di saat aku menyelamatkan Rai Prabu Siliwangi.
Dia sengaja mengingatkan kejadian penyelamatan nyawa itu.
Untuk mengingatkan Rai Siliwangi.
Pada hutang budi yang sudah dia lakukan.
Dia benar-benar licik.
Kaki pincangnya itu hanya sandiwara.
Mati.
Tapi lihat saja.
Yang sangat menyakitkan.